Meski hari ke-27 Ramadan diwarnai cuaca buruk,
Warga Pulau Gili Ketapang di Probolinggo, Jawa Timur.
Tetap melakukan tradisi petolekoran.
Atau tradisi berbelanja kebutuhan Lebaran.
Mereka menyeberangi laut ke Probolinggo.
Untuk berbelanja atau sekedar berjalan-jalan.
Perahu-perahu motor warga Pulau Gili Ketapang.
Memenuhi pelabuhan Tanjung Tembaga.
Kota Probolinggo, Jawa Timur.
Cuaca buruk di perairan utara Probolinggo.
Dalam beberapa hari terakhir.
Tidak menghalangi warga di Pulau Gili Ketapang.
Untuk melakukan tradisi petolekoran.
Atau tradisi hari ke-27 Ramadan.
Pada hari tersebut,
Hampir separuh dari sekitar 10.000 warga Pulau Gili.
Meninggalkan pulau yang berjarak 5 mil.
Atau sekitar 8 km.
Dari Pelabuhan Probolinggo.
Untuk berbelanja kebutuhan hari raya.
Cuaca buruk membuat polisi perairan.
Polres Probolinggo bekerja ekstra.
Melakukan patroli laut mengawal warga yang menyeberang.
Melaksanakan patroli ke perairan. Ya.
Memantau dan menghimbau di
Baik di Pulau Gili maupun di Pelabuhan Dermaga Mayangan.
Dilarang memuat penumpang.
Melebihi kapasitas penumpang. Ya.
Yang kedua, wajib menggunakan alat keselamatan.
Itu berupa.
dari dermaga pelabuhan
Dari dermaga pelabuhan, warga Pulau Gili.
Masih harus menumpang ojek atau becak.
Untuk sampai ke pusat kota.
Tidak sedikit yang memilih berjalan kaki.
Menuju pusat belanja untuk membeli pakaian baru.
Perhiasan, makanan, dan minuman.